Raga ini sungguh mudah untuk jadikan tumbal.
Dan kalian semua tidak ada yang bisa melepaskannya dari manusia ini.
Kanjeng Sultan, izinkan aku menghilangkan kutukan dari tubuh Patih Agung.
Silahkan, Kanjeng Sunan.
Tidak ada yang bisa.
Peta itu berarti untuk tugas temanku Rada.
Tapi aku ke sini untuk tujuan lain.
Jangan memberiku omong kosong.
Kamu adalah orang yang baik, Sedra.
Tujuan awalmu adalah menghibur orang-orang lain.
Tujuanmu sangat mulia.
Bisakah kamu kembali ke tujuan awalmu?
Kembali ke jalan yang benar.
Aku sebagai perwakilan seluruh warga desa Kedawung Ulir.
Meminta maaf kepadamu, Sendra.
Kembalilah ke jalan yang benar, Sendra.
Guruku pernah memberikan ujian.
Dan aku gagal menjalankannya.
Aku sudah mengerti apa maksud dari ikhlas itu.
Ikhlaslah dalam menjalankan tugasmu.
Menghibur orang lain.
Maka itu akan melapangkan dadamu.
Aku telah dibutakan oleh dendam.
Aku.
tunggu tunggu tunggu
Pergi kau ke mana kamu?
Seperti ini berbahaya.
Kamu pergi. Warga di sini udah cukup.

Kalau kamu nggak mau pergi, kita
kalau kamu gak mau pergi
kita sebelah kamu ya
Sebaiknya kita tinggalkan desa ini.
kau mau pergi
Ayo.
Aku tidak akan melupakan kejadian ini.
Dan aku akan balas semuanya dengan permainan.
Yang tidak akan pernah dilupakan.
Aku harus melakukan apa?
Minta maaflah kepada warga desa.
Dan minta izin kepada mereka.
Untuk menghibur di desa ini lagi.
Aku
Dan tebuslah kesalahanmu.
Dengan memperbaiki semua kehancuran yang telah kamu ciptakan.

Apakah aku akan dimaafkan?
Minta maaflah dulu kepada Sang Pencipta.
Insya Allah kamu akan dimaafkan kepada warga desa.
Kita akan menghibur orang lagi.
Siapa?
Terima kasih, Kanjeng Sultan.
Terima kasih, Kanjeng Sunan.
Terima kasih Kanjeng Sultan.
Tidak usah berterima kasih.
Sudah menjadi kewajiban saya.
Sebagai seorang pemimpin.
Untuk mengurus rakyatnya.
Insya Allah, Kesultanan Demak.
Akan bisa kembali seperti sedia kala.
Itu lihat Patih Agung.
Pengkhianat sudah besar sudah datang.
Serangga-serangga busuk datang.
Pengkhianat! Beraninya kau datang ke sini.
Jangan menyerangku.
Aku ke sini hanya ingin berdamai.
Jadi selama ini.
Kejahatan dan pengkhianatan besarmu.
Adalah di luar dari kehendakmu, Pati Agung.
Betul sekali, Kanjeng.
Ngarpati Agung.
Apabila engkau tidak bisa membuktikan.
Aku sendiri yang akan menjadi
Algojo untuk hukuman matimu.
Aku ke sini tanpa perlawanan.
Dan aku menyerah.
Dan aku sudah lama terjebak dalam pengaruh Kalawangsa.
Kanjeng Sultan tahu sendiri.
Kalau aku tidak bisa mengendalikan diriku.
Izin bicara Kanjeng Sultan Trenggono.
Apa kata-kata Patih Agung bisa dipercaya?
Kalau memang dia di bawah pengaruh Kalawangsa.
dia akan menang
Seharusnya dia tidak bersaing.
Untuk merebutkan mahkota Septa.
Kurang ajar.
Apa yang harus aku
Siasat. Aku harus.
Terima kasih, Guru.
Aku berhasil mendapatkan.
Berta harta karun itu.
Berkat mereka berdua.
Iya, benar Guru.
Maka dari itu,
Aku juga berniat.
Untuk membawa mereka.
Untuk mendapatkan harta karun.
Kamu sadar kesalahanmu, Rada?
Tidak seharusnya kamu membebani orang lain.
Untuk melaksanakan tugasmu.
Kini kamu harus menangani beban yang kuberikan.
Kenapa dia dihukum?
Siapa kau sebenarnya?
Aku hanya manusia biasa.
Aku datang ke sini.
Dengan niat baik.
Biarkan orang sekuat dirimu.
Masuk padepokan.
Tunggu. Baiklah.
Jika kalian menganggapku sebagai orang yang berbahaya,
Aku akan menyerahkan diri.
Terpaksa aku harus menggunakan cara itu.
Tenangkan dirimu, Patih Agung.
Apa yang terjadi denganmu, Patih Agung?
Raga ini sungguh mudah.
Untuk jadikan tumbal.
Dan kalian semua.
Tidak ada yang bisa.
Melepaskannya dari manusia ini.
Menghilangkan kutukan dari tubuh Patih Agung.
Silahkan, Kanjeng Sunan.
Tidak ada yang bisa mengendalikanku.
Kamu ingat itu?